Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang di panggung kasih contoh.

Kita sekalian.
Saudara-saudara sekalian.
Saya minta perhatian. Santalan.
Volume sound. Saya minta ketenangan.
Saya minta ketenangan.
Saya mau bacakan suatu.
Saudara-saudara sekalian.
Saya minta perhatian.
Saudara-saudara sekalian.
Para ulama besar.
Para ketua-ketua partai.
Terutama emak-emak yang saya cintai.
Luar biasa wajah kalian hari ini.
Ini adalah kemenangan rakyat semuanya.
Rakyat Indonesia sudah sadar.
Rakyat Indonesia tidak bisa dibohongi lagi.
Rakyat Indonesia tidak bisa dibohongi dan tidak mau dibohongi lagi.
Betul atau tidak?
Saya bertanya kepada kalian.
Kalian dikasih uang nggak ke sini?
Sekali lagi, karena di sini ada.
Televisi-televisi, biar dengar.
Suara rakyat. Biar dengar.
Suara rakyat.
Saudara percaya enggak lembaga-lembaga?
Tidak percaya sama kalian.
Mungkin kalian harus pindah ke negara lain.
Kau bisa pindah ke.
Kau bisa bohongi penguin-penguin di Antartika.
Hei, lembaga-lembaga survei tukang bohong.
Rakyat Indonesia tidak mau dengar kamu lagi.
Mengucapkan terima kasih.
Terima kasih kedatanganmu ke sini.
Terima kasih, saudara.
Berkorban ke sini.
Sambutan singkat tertulis.
Kalau saya terlalu lama.
Di panggung pakai mic.
Bisa nggak berhenti-berhenti saya pidato di sini.
Sudah di depan mata kita.
Kaidah-kaidah demokrasi. Namun ternyata kehendak rakyat Indonesia masih tidak bisa ditekan-tekan lagi.
Pada kesempatan ini saya atas nama Koalisi Indonesia Adil Makmur.
Dan seluruh Badan Pemenangan Nasional.
Menyampaikan penghargaan dan terima kasih kepada seluruh relawan, simpatisan.
Para kiai, ustadz, para ulama besar, para habaib, para pemuka agama-agama lain yang mendukung kita.
Para cendekiawan, para dokter, perawat, bidan.
Para dosen, guru, guru tetap dan guru honorer.
Para pengemudi, para tukang becak.
Para nelayan, petani, buruh, pedagang pasar.
Para tenaga kerja Indonesia di luar negeri.
Para mahasiswa, pemuda, kaum milenial, dan yang terutama paling militan, paling fenomenal.
Nanti Profesor Amien Rais, mungkin nanti di sejarah gerakan tahun ini nanti akan disebut Revolusi Emas.
Yang paling berani di depan emak.
Tetapi saudara-saudara sekalian,
Juga hadir para akademisi dari ratusan ribuan perguruan tinggi.
Juga purnawirawan TNI dan Polri.
Para pejuang singa-singa tua.
Yang masih berjuang bersama rakyat.
Saya ingin menyampaikan beberapa hal.
Untuk mengawal kemenangan tetap bersama kita.
Meminta saudara-saudara sekalian.
Untuk melakukan hal-hal sebagai berikut.

Saya diberi nama Muslim.
Masih saya renungkan.
Tapi kalau mungkin sudah dari para ulama habaib.
Mungkin itu yang paling tepat.
Mereka beri nama saya.
Rakyat Indonesia bagaimana.
Pantas atau tidak?
Jadi nanti disingkat gimana itu?
Atas nama seluruh tim.
Meminta saudara-saudara sekalian.
Untuk melakukan hal-hal sebagai berikut.
Menjaga formulir C1.
Yang berada di dalam kotak suara.
Di seluruh kecamatan.
Atau di PPK.
KPPK.
Karena sudah ada usaha.
Untuk menghilangkan kotak suara.
Yang sudah melakukan rekam.
Itu sudah data.
Pastikan jangan sampai ada angka yang dirubah.
Pastikan bahwa angka yang diinput.
Harus sama.
Dengan angka yang tercantum pada.
Mengawasi dan mengamankan.
Jangan sampai suara rakyat kita.
Dan mendapatkan berkah.
Maka saya mengajak.
Elemen mendukung, pendukung.
Dan seluruh rakyat Indonesia.
Dengan senantiasa berdoa.
Meridhoi ikhtiar dan perjuangan kita.
Serta memastikan bangsa Indonesia sebagai bangsa yang bermartabat, berdaulat, adil dan makmur.
Saudara-saudara sekalian, saya mau tambahkan, saya minta pendukung Prabowo Sandi.
Warga negara yang cinta tanah air, warga negara yang cinta Undang-Undang Dasar.
Warga negara yang selalu mengutamakan perdamaian dan kedamaian.
Jangan kita diprovokasi.
mereka ingin menggambarkan
Mereka ingin menggambarkan bahwa kita mungkin punya niat-niat yang aneh-aneh.
Tidak ada yang aneh-aneh. Kita ingin menegakkan keadilan dan kebenaran.
Kita ingin kejujuran.
Kita hormati kejujuran dan kebenaran dan keadilan.
Manakala.
Penyimpangan dari kebenaran dan keadilan dan kejujuran.
Manakala ada upaya untuk terang-terangan untuk merobek-robek hak rakyat Indonesia.
Kami tidak akan terima.
Tapi kami, saya, kami, kita semua selalu akan melakukan hal-hal sesuai konstitusi.
Saudara-saudara, berkumpul dijamin oleh konstitusi kita.
Menyatakan pendapat dijamin oleh konstitusi kita.
Berjalan di jalan raya bersama-sama dijamin oleh konstitusi.
Saya minta saudara ikut.
Yang kita lakukan selalu adalah tindakan tidak menggunakan kekerasan apa pun.
Kalaupun nanti jutaan atau belasan juta turun.
Kita buktikan.
Aman, damai.
Kita tidak akan tinggalkan satu plastik sampah pun.
Jadi.
Tertib, aman, damai, bersatu.
Saudara-saudara, bagaimana kita takut? Rakyat bersatu bersama kita.
Tapi kita tidak boleh terlalu jumawa, tidak boleh sombong.
Itu pesan-pesan saya.
Terima kasih kedatangan saudara-saudara di sini.
Tapi ingat, ini adalah kawasan umum. Banyak orang lain yang tinggal di sini.
Jadi habis ini kita percaya kemenangan kita.
Tidak bisa direkam.
Rekayasa ya oleh yang itu-itu.
Nanti kita akan catat dan kita akan lihat siapa-siapa yang hendak merusak demokrasi Indonesia.
Kehendak rakyat Indonesia tidak bisa dibendung lagi. Terima kasih. Terima kasih kedatanganmu.
Terima kasih kedatanganmu. Sekarang saudara-saudara, emak-emak semua bisa kembali dengan tenang. Ya.
Kita bisa kembali dengan tertib, dengan aman, bersihkan, tapi ingat, tidak kita izinkan hak rakyat Indonesia dirampok lagi.